Kita ke informasi lain, gerakan Women's March 2018 kembali digelar di Jakarta Sabtu pagi.
Ribuan peserta dari berbagai organisasi dan komunitas melaksanakan aksi Long March.
Dari Jalan Tamrin menuju kawasan Monas.
Sejumlah isu seperti halnya kekerasan terhadap perempuan, buruh migran,
Kesetaraan gender dan orientasi seksual menjadi fokus dalam gerakan ini.
Jelang peringatan Hari Perempuan Internasional pada 8 Maret,
Sejumlah aktivis dari berbagai komunitas dan organisasi berbasis isu perempuan.
Dan Kesetaraan Gender kembali menggelar aksi Women's March 2018.
Aksi dimulai sekitar pukul 7 pagi dan dibuka dengan berjalan kaki.
Dari Jalan Tamrin menuju Taman Aspirasi Monas.
Aksi yang diikuti oleh ribuan peserta ini mengusung tema.
Lawan Bersama untuk menyuarakan 10 isu.
Berbagai tuntutan seperti menolak rancangan KUHP,
Percepatan pengesahan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Dan RUU.
Perlindungan pekerja rumah tangga yang berpihak kepada perempuan.
Serta penyelesaian kasus buruh migran menjadi tuntutan gerakan ini.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma.
Yang memantau langsung aksi Women's March Indonesia 2018.
Selamat siang, Mila. Mila,
Bisa Anda jelaskan sebenarnya.
Apa alasan mereka melakukan aksi ini pada hari ini?
Karena mengingat tentunya ini jalan seharusnya steril begitu.
Yang bisa dilakukan esok hari yang biasanya ada Car Free Day.
Namun mengapa justru di hari ini dilakukannya?
Ya, selamat siang Iqbal.
Memang kalau kita bicara kenapa kemudian harus dilaksanakan pada tanggal 3 Maret begitu ya.
Selain kemudian ini juga bertepatan dengan menjelang peringatan Hari
Perempuan Internasional yang jatuh pada tanggal 8 Maret.
Ini tentu saja dipastikan karena pada saat
Tanggal 3 ini juga bisa dikatakan weekend ya.
Sehingga diharapkan saja tentu saja aktivitas atau aksi dari Women's March Jakarta 2018 ini.
Bisa diikuti oleh banyak pihak dan suara-suara atau isu-isu yang kemudian menjadi tuntutan.
Dan menjadi fokus ini juga bisa disuarakan begitu.
Tapi itu rasa rasanya hanya sekedar apa ya?
Ini hanya sekedar simbol saja sebenarnya untuk aksinya.
Tapi yang jauh lebih penting adalah bagaimana kemudian momen ini menjadi tempat.
Atau menjadi sebuah kanal bagi perempuan-perempuan Indonesia dalam hal ini.
Maupun para aktivis perempuan maupun aktivis kesetaraan gender.
Untuk kemudian menyuarakan aspirasi mereka.
Nah, berkaitan dengan apa yang kemudian menjadi agenda acara atau gerakan.
Women's March Jakarta 2018 seperti sudah disampaikan.
Acara ini dibuka sekitar pukul 7.
Dibuka dengan berjalan kaki dari pelataran parkiran Hotel Sari Pan Pacific Jakarta.
Sampai menuju ke Taman Aspirasi.
Di kawasan Monas ini, tepatnya di depan Istana Merdeka.
Ada 10 poin atau 10 gugus isu yang kemudian disuarakan.
Beberapa di antaranya tadi seperti sudah disampaikan ada soal buruh migran.
Soal penolakan rancangan KUHP, ada soal kemudian percepatan pengesahan perlindungan.
Apa ya, bisa perlindungan pekerja rumah tangga, kemudian percepatan RUU.
Terkait juga penghapusan kekerasan seksual.
Ini menjadi hal-hal yang kemudian disuarakan.
Tapi Iqbal, tentu saja.
Salah satu hal yang juga menurut saya menarik dan saya pikir ini momen yang pas sebenarnya.
Untuk kita bahas dalam memperingati juga Hari Perempuan Internasional adalah soal buruh migran.
Sehingga kalau kita tahu bahwa dari angka ini, kita tahu juga di sisi lain.
Ada banyak angka kekerasan yang terjadi pada buruh migran.
Kemudian dialami oleh perempuan.
Kita tahu 2 hari yang lalu kalau tidak salah ada sebuah video viral yang kemudian muncul.
Yang memperlihatkan bagaimana salah seorang buruh migran Indonesia yang bekerja di Hong Kong.
Mendapatkan kekerasan fisik dan juga kekerasan verbal dari majikannya di Hong Kong.
Dan sampai sekarang kita masih belum tahu juga siapakah identitas dari buruh migran tersebut.
Tapi menurut kemarin yang sudah disampaikan bahwa Konsulat Jenderal Republik Indonesia untuk Hong Kong.
Juga sudah mengamankan korban ini.
Di sisi lain masih segar diingatan kita.
Pada bulan
Pada tanggal 10 Februari.
Salah seorang buruh migran Indonesia asal NTT, yakni Adelina Sau, juga meninggal dunia di Malaysia.
Karena mendapatkan kekerasan dari majikannya.
Menurut saya ini menjadi sebuah sinyal bahwa Indonesia ini darurat sekali permasalahan.
Yang berkaitan dengan perempuan dalam hal ini buruh migran.
Tapi untuk membahas lebih jauh, kebetulan Iqbal di sini.
Saya sudah bersama dengan teman-teman dari Migrancare.
Ada Mbak Anis Hidayah yang sudah familiar mungkin di kita yang merupakan Kepala Pusat.
Studi dan Kajian Migrasi Migrancare.
Mbak Ani, selamat siang.
Mbak, ini momen yang pas saya kira ini ya.
Berkaitan dengan peringatan Hari Perempuan Internasional.
Tapi apa yang kemudian Mbak Anies bawa nih mewakili teman-teman buruh migran?
Ya, karena ini Hari Perempuan Internasional.
Kita juga ingin menyampaikan kepada pemerintah ini bahwa ada juga persoalan yang dihadapi perempuan kita yang terpaksa bekerja ke luar negeri.
Sampai hari ini situasi mereka masih belum beranjak dari kerentanan terhadap praktek-praktek yang eksploitatif.
Mulai dari kekerasan yang mereka hadapi, kasus-kasus perkosaan, trafficking, gaji tidak dibayar, situasi kerja yang tidak layak, meninggal dunia, terancam hukuman mati gitu.
Jadi itu masih menjadi situasi umum yang dihadapi perempuan Indonesia yang bekerja di luar negeri.
Terutama di sektor-sektor tertentu seperti pekerja rumah tangga migran gitu.
masih segar diingatan kita
Masih segar diingatan kita.
Februari kemarin Adelina Sau harus meregang nyawa, harus kehilangan nyawanya karena mendapatkan kekerasan fisik.
Terus kemarin juga baru viral buruh migran di Hongkong.
Ini sebenarnya sudah sedemikian darurat, Mbak, tapi apa yang kemudian Mbak Anis menangkap ini sinyal seperti apa sih? Apa yang harus dilakukan pemerintah?
Saya kira kasus Adelina, kemudian video yang juga baru beredar tentang kawan kita di Hong Kong yang juga mengalami kekerasan, itu panggilan darurat kepada pemerintah Indonesia.
Legislatif juga untuk segera bangun bagaimana pemerintah Indonesia sudah semestinya yang selama
Ini sudah disumbang sangat besar oleh pekerja migran kita dari devisa yang dikirim. Dengan
Membangun sistem perlindungan yang lebih berpihak pada perempuan gitu. Jadi kita ke depan ingin
Membayangkan bahwa mereka yang terpaksa bekerja ke luar negeri itu sadar tentang haknya sebelum.
Berangkat sudah punya pendidikan yang cukup gitu ya, baik pendidikan formal maupun pendidikan tentang
Imigrasi, mereka tahu ke mana kalau terjadi persoalan, mereka membaca betul isi kontraknya, konsekuensinya.
Kalau itu dilanggar dan lain sebagainya, ada akses komunikasi, bisa berorganisasi gitu. Nah, sistem itu.
Yang harus dibangun oleh pemerintah dengan tata kelola migrasi ke depan. Kita punya undang-undang.
Baru gitu. Tetapi kan undang-undang ini masih baru disahkan dan perlu implementasi gitu. Nah, kalau saya
Baca dari kemudian siaran pers yang tadi dibagikan teman-teman Migrant Care, ada angkanya cukup apa ya?
Memprihatinkan, di Kupang di NTT saja dari 2013 sampai 2018 kalau tidak salah ada 192 buruh migran yang
Meninggal. Dan NTT sebenarnya dari dulu kita tahu ini sudah darurat perdagangan orang, human trafficking.
Langkahnya harusnya gimana sih, Mbak, dan apa yang harus kita lakukan sebagai sesama perempuan, sebagai
Sesama saudara gitu ya, sebangsa setanah air yang mungkin kita bisa lakukan lah paling nggak untuk membantu.
Awareness juga selain membangun untuk menyemangati itu apa?
Ya, kami selalu mengatakan bahwa persoalan ini kan harus.
Diselesaikan dari akarnya. Perempuan-perempuan yang akan bekerja ke luar negeri itu juga harus.
Mendapatkan pendidikan yang layak gitu. Mereka harus dapat informasi, mereka harus sadar haknya.
Seperti apa di negara lain berbeda sistemnya dengan kita, kalau dilanggar cara melawannya seperti apa, itu.
Harus dapat betul sebelum mereka berangkat gitu. Sementara di sisi yang lain, negara yang menurut
Itu harus dihadirkan sejak dari desa, dari mana buruh migran itu berasal. Informasi ada di sana, pendataan.
Ada di sana, kemudian pendidikan tentang migrasi yang aman itu harus ada di sana, sehingga ini juga akan.
Membantu begitu ya, berkontribusi bagaimana sistem ini ke depan juga lahir dari bawah gitu, sesuai dengan
Kebutuhan, akan menjawab persoalan. Tetapi di sisi yang lain, akses perempuan atas pendidikan itu harus.
Diperbaiki. Kemudian perkawinan anak harus diselesaikan. Kasus kekerasan terhadap perempuan.
Harus diselesaikan. Pembangunan yang sedang dijalankan itu harus melibatkan perempuan.
Gitu. Jadi ada korelasinya dengan berbagai persoalan yang itu harus diselesaikan oleh pemerintah. Baik, Mbak.
Anies, terima kasih karena waktunya singkat, sebenarnya masih pengen ngobrol ya, tapi makasih.
Banyak Mbak Anies. Itu tadi Iqbal perbincangan saya dengan Mbak Anis Hidayah yang merupakan salah satu
Pejabat begitu ya di Migrancare yang menyatakan bahwa angkanya cukup fantastis dari 2013 sampai 2018. Data dari BNPB.
TKI Kupang menyebutkan bahwa ada sekitar 192 orang buruh migran Indonesia yang asalnya dari NTT yang kemudian sudah meninggal dunia. Ini artinya
Sebuah angka yang fantastis dan perlu upaya dan langkah yang sangat strategis bagaimana untuk
Kemudian melindungi para buruh migran kita begitu. Di sisi lain, Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2017.
Tentang perlindungan buruh migran sudah disahkan, harapannya nanti akan ada langkah-langkah atau
Aturan-aturan turunan yang kemudian bisa melindungi buruh migran secara spesifik dan secara menyeluruh.
Selain juga masalah buruh migran, yang juga menarik di sini adalah soal bagaimana kekerasan terhadap
Perempuan masih tinggi. Data dari Komnas Perempuan, Iqbal, saya memang sedikit bersemangat ya karena
Ini berkaitan dengan mewakili perempuan juga begitu. Tapi Iqbal bicara soal kekerasan terhadap
Perempuan angkanya di tahun 2016 masih sangat tinggi. 259 ribu angka kekerasan terhadap perempuan.
Masih terjadi di Indonesia, di mana sekitar mungkin 245 ribunya terjadi di ranah domestik. Artinya
Relasi antara keluarga ini masih cukup tinggi. Mudah-mudahan apa yang dilakukan oleh teman-teman.
Dari gerakan ini bisa membangkitkan juga energi yang sama bagi sesama perempuan atau mungkin kepada.
Kaum laki-laki yang juga ikut mendukung supaya perempuan ini tidak lagi menjadi kaum minoritas.
Tidak lagi menjadi kaum yang tertindas begitu ya. Karena mau tidak mau kita ini lahir semua dari
Rahim perempuan. Jadi kita harus berusaha untuk bagaimana posisi perempuan itu.
Jauh lebih kemudian dimuliakan begitu. Kembali ke studio, Iqbal. Baik Mila, terima kasih atas.
Informasinya, semoga aksi ini tidak sia-sia dan bisa langsung.
Didengarkan oleh pemerintah pusat tentunya. Terima kasih Miladia Rahma atas informasinya kembali.